Iya, untuk mengisi liburan panjang di salah satu pusat perbelanjaan di daerah Surabaya Barat.
Digelar Pesta Gelembung.
Gelembung busa ini bisa dibuat menjadi berbagai macam bentuk.
Mulai dari bentuk bunga, kue tart, hingga alat pendengar.
Keseruan ini semakin meriah saat hujan gelembung busa turun.
Nah, bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
pesta gelembung busa
Sudahkah Anda merencanakan acara untuk mengisi liburan Anda?
Dan jika belum, mungkin acara di salah satu pusat perbelanjaan di kawasan Majen Sungkono, Surabaya ini.
Bisa jadi salah satu tujuan menghabiskan waktu libur Lebaran bersama keluarga.
Untuk memanjakan warga Surabaya yang berlibur,
Panitia menggelar atraksi lucu dan menyenangkan berupa pertunjukan gelembung busa.
Atraksi yang dilakukan dengan konsep underwater ini.
Sesuai dengan film yang sedang digandrungi anak-anak sekarang, yaitu Finding Dory.
antusiasnya sebenarnya kalau untuk masyarakat surabaya

Anak-anak pasti suka banget karena bubble shoe ini sangat genetik dan anak-anak kan suka banget main bubble kayak gitu.
Pertunjukan gelembung busa yang dikombinasikan dengan drama dan pantomim ini cukup istimewa.
Karena dihadirkan langsung dari Latvia.
Dalam pertunjukannya, gelembung busa yang dibuat menjadi berbagai macam bentuk.
Mulai dari bunga, kue tart yang berbentuk gelembung busa dan juga alat pendengar.
Bahkan serunya lagi, anak-anak yang hadir bisa mencoba masuk ke dalam gelembung busa.
Dan lebih meriah lagi yaitu pada saat hujan.
Keceriaan anak-anak pun tidak terbendung saat mencoba menangkap ratusan gelembung-gelembung itu terbang.
Serunya gimana, Ica?
Suka sama bubble-nya?
Nontonnya tadi sama siapa?
Bubble Show ini sendiri digelar dari tanggal 2 Juli hingga 10 Juli nanti.
Dan menghibur penonton tiga kali dalam sehari.
Anda ingin seru-seruan dengan bermain hujan gelembung?
Francisca Wijaya, Surabaya.